Ang, saya pengen grebek orang. Kenapa permasalahannya?
Mereka sering nongkrong di depan sini, Pak.
Kalau sering nongkrong ya, hanya sekedar mungkin namanya pekerja bangunan.
Dia kumpul, di sini nongkrong gitaran, gitaran biasa, godain cewek apa gitu ya.
Ya, namanya anak muda, godain cewek, gitu kan.
Nah, di situ masalah nongkrong.
Cuman ini dia yang pelaku ini, maaf ya.
Yang namanya sebelum kejadian, yang namanya Eko sama Hadi, malam apanya saya nggak tahu.
Dia datang, Eko sama Hadi itu datang.
Dia terus ngomong, "Ang, saya pengen grebek orang.
Karena pengen grebek pencucian mobil.
Kata si Eko sama Hadi.
Tapi kita ngikutin prosedurnya.
Jangan semena-mena kita tahu main hakim sendiri.
Kalau kamu ya benar-benar ngomong kayak gitu.
Nanti tanggung jawab saya izin ke RT.
Barulah saya tindak ke RT Papasren.
Eko, saya, adik ipar saya dua, saya sama Pak RT 6 orang dulu itu.
Nah, barulah berjalan ke depan bengkel.
Mungkin ya namanya anak muda.
Sampai Pak RT yang ngomong.
Khususnya masyarakat yang di wilayah sini.
Akhirnya itu ada perempuan dua di kamar mandi.
Ada yang melemparkan kursi.
Sampai bahkan warga sini ngomong.
Kamu orang andon usaha.
Sedangkan warga di sini aja.
Maksudnya nggak ada tindakan apa ya.
Dari AF sama itu mungkin bersalah apa ya.
Nggak ada respon apa.
Karena ngerasa ada bukti ceweknya itu.
Ya, kalau seumpama pakai kekerasan.
Dari omongan Pak RW itu.
Jangan sekali-kali lagi kamu bawa cewek.
Udah, panggil Prayitno aja.
Pak, penggerebekan itu ingat nggak?
Sebelum.
Dekat dari peristiwa penangkapan itu ya, Pak?
Oh, selang berapa hari itu.
Setelah saya penggerebekan, berapa harinya itu ketangkep.
Jadi Bapak menilai bahwa Eko sama Hadi ini bukanlah geng motor, Pak?
Biarpun saya orang tua.
Dan akhir-akhir ini nama Aep ini hadir ke permukaan.
Setelah dia dimintai keterangan polisi ya Pak.
Menyatakan bahwa melihat adanya geng motor dan lain sebagainya ya Pak.
Nah, sebetulnya di malam itu ada nggak sih Pak keributan-keributan di sini Pak?
Terhadap Eki dan lain sebagainya.
Sepengetahuan saya selama di sini.
Saksikan program-program Kompas TV.